Akan ke informasi mengenai pidato Ahok saat melakukan kunjungan kerja ke Kepulauan Seribu pada akhir September 2016 lalu berbuntut panjang.
Dugaan terjadinya penistaan agama dalam pidato tersebut membuat Ahok ditetapkan sebagai tersangka oleh Mabes Polri.
Dan ternyata kasus serupa telah beberapa kali terjadi di Indonesia.
Kami hadirkan informasinya untuk Anda. 16 November 2016, Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau
Ahok resmi ditetapkan sebagai tersangka kasus penistaan agama. Namun, kasus penistaan agama ini bukan yang pertama kali terjadi di Indonesia. Sebelumnya, 22 Agustus 2012 di Bali, seorang perempuan beragama Kristen bernama Rusgiani dilaporkan.
Canang digunakan umat Hindu untuk menaruh sesaji dalam upacara keagamaan.
Pada pertengahan Mei 2013, Rusgiani dijatuhi hukuman 14 bulan penjara.
Selanjutnya, kasus melecehkan dan menodai ajaran agama terbukti di pengadilan dilakukan oleh Lia Eden.
Lia Eden mengaku menerima bimbingan dari Malaikat Jibril serta mengaku sebagai Tuhan.
Akibat ulahnya, Lia Eden telah dua kali dipenjara.
Pertama, Lia.
Hukuman 2 tahun penjara pada tahun 2006.
Dan pada 2009, akibat surat anjurannya kepada Presiden yang mengatasnamakan Tuhan.
Lia Eden kembali dihukum 2 tahun 6 bulan.
Pada 15 Oktober 1990, tabloid Monitor memuat hasil jajak pendapat tentang 50 tokoh yang dikagumi pembaca.
Jejak pendapat tersebut menempatkan Arswendo menjadi tokoh nomor 10.
Sementara Nabi Muhammad.
Terpilih menjadi tokoh ke-11 berada di bawah Arswendo.
Mayoritas masyarakat Islam menilai jajak pendapat tersebut menistai dan menodai agama Islam.
Alhasil, Arswendo diproses secara hukum dan divonis hukuman 5 tahun penjara.
Kus Indra, CNN Indonesia.